Belajar lebih tenang dalam menghadapi suatu masalah.
Jangan main gerasak gerusuk aja.
Jangan main ambil keputusan gitu aja.
Terus nyesel belakangan.
Ngerti tatapan lo?
Dan bukan cuma itu doang.
Juga ngasih buku puisi Sapardi buat lo.
Juga bikin puisi sendiri buat lo.
Lo udah terima semuanya kan?
Jadi itu semua dari lo?
Gue lihat ada bukunya.
Dan ada puisinya.
Lagi pula bukunya udah.
Udah lepek kena hujan.
Lan, lu kenapa gak bilang aja sih sama gue?
Gue udah janji sama Bella.
Lu pikir gue seneng apa?
Yang lo lakuin adalah.
Lo malah marah sama gue.
Lu malah mau jauhin gue.
nterima kasih udah nonton
itu dulu willen
malam stupidnya juga
habi ada laki laki tochance
kalo gak adaiman blik blik w odor
kalian bisa akses mereka sewnek
balik with me
Aku kehilangan pesonamu.
Aku bisa rasakan kehangatanmu.
Jangan pernah kau membisu lagi.
Jangan berpikir untuk lari pergi.
Memadamkan senyumku.
Membutakan arah langkahku.
Tetaplah kau di sampingku.
Adalah dua jiwa.
Yang menjadi satu.

Gue jadi mati kayak gini kan?
Ngajak Wulan jalan.
Tapi percuma ngajak orang yang lagi galau.

Gue udah berhasil ambil balik tas lo yang dicopet.
Cara lupa lagi.
Gue yang tadi ketemu sama lu.
Lu yang diangkut, gue yang di motor.
Jadi lo ngejar jambretnya?
Lo tau nomor telepon rumah gue dari mana?
Ya dari HP lu lah.
Ada tulisannya kan?
Gak sopan banget buka-buka handphone gue.
Udah, marahnya nanti aja.
Gue sekarang di depan rumah lo nih.
Di depan rumah gue.
Di langit ada bulan purnama.
Di samping gue juga ada bulan purnama.
Gue tuh mikir.
Kalau kita itu gak bakal baikan lagi.
Makanya lo tuh jadi orang.
Jangan dikit-dikit marah.
Belajar lebih tenang dalam menghadapi suatu masalah.
Jangan main gerasak gerusuk aja.
Jangan main ambil keputusan gitu aja.
Terus nyesel belakangan.
Segala sesuatu itu harus dipikirin dulu.
Kalau lo ambil keputusan yang ini.
Jalan yang ini.
Itu nanti ke depannya gimana itu lu harus tahu.
Gue tau gue salah.
Udah sih.
Bahas yang lain aja kenapa?
Daripada ntar berantem lagi.
Gak capek apa?
Oke. Terus mau bahas apa?
Tadi kata dokternya.
Bella itu ada pendarahan di pangkal paha.
Dan membutuhkan transfusi darah.
Gue donorin darah gue ke dia.
Jadi impas kan?
Lo kenapa, Lan?
Ya gue bete lah.
Masa darah Bella sekarang udah mengalir tubuh lo?
Darah lo yang mengalir tubuhnya Bella.
Seakan-akan tuh ya.
Lo sama Bella gak bisa dipisahkan, tau gak? Lan.
Lo tuh mikirin apaan sih?
Gak penting banget.
Ntar kalau misalnya di sekolah.
Bella bangga banggain kalau darah lo itu udah mengalir tubuhnya dia.
Terus anak-anak mikirnya apa?
Pasti bakal mikir lo itu udah jadian sama Bella.
Gue mau mulai sekarang.
Kita nggak ada sembunyi-sembunyi lagi sama yang lain.
Gue mau kita kasih tahu ke semuanya kalau kita udah pacaran.
Besok di sekolah kita ngaku kalau kita pacaran.
Tapi kita mulai dari malam ini.
Orang pertama yang harus tahu itu.
kok lo diam
Bukannya gue gak mau.
Tapi gue takut.
Takut kalau papa itu nggak setuju.
Maksa kita untuk putus.
Kita harus tunjukin tekad kita.
Walaupun kita pacaran.
Prestasi kita tetap jalan, nggak keganggu.
Lu, Wulandari, orang yang baik.
Dan bokap lo pasti baik.
Ya walau agak-agak galak dikit sih kayak anak perempuannya ini.
Tuh, tadi anaknya bilang apa juga?
Nyebelin tau gak?
Apa? Pacar itu disayang, bukan dipukul.
Tergantung pacarnya tuh kayak gimana.
Kalau pacarnya nyebelin kayak lo harus dipukulin.
Nyebelin banget sih lo.
Jorok banget sih jadi cewek makannya.
Yaudah.
Kita ke rumah gue sekarang.
Arbani.
kamu beruang gak
Janji.
yang itu udah sama kamu kayak kesel lu